Kebijakan ganjil genap kembali diterapkan di Kota Bogor pada akhir pekan tanggal 23 sampai 25 Juli 2020.
Bagaimana efektivitas kebijakan ganjil genap ini dalam menurunkan tingkat mobilitas dan menekan laju penularan COVID-19?
Untuk mengulasnya lebih lanjut, kami sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Wali Kota Bogor, Bima Arya Sugiarto.
Kang Bima, apa evaluasi Anda terkait penyekatan yang dilakukan selama PPKM darurat sehingga perlu kembali memberlakukan sistem ganjil genap pada akhir pekan ini?
Data menunjukkan bahwa beberapa hari terakhir ini memang agak sedikit melandai lonjakan kasus positifnya.
Angka keterisian tempat tidur juga membaik.
Tapi nggak bisa juga dikatakan bahwa COVID ini sudah terkendali.
Jadi kami terus berikhtiar maksimal untuk menekan mobilitas warga.
berita terkini mengenai penyekatan dan penyekatan darurat
Berdasarkan pengalaman kami, dua kali kami memperlakukan kebijakan ganjil genap.
Dua-duanya berhasil dengan sangat signifikan mengurangi lonjakan kasus positif waktu itu.
Makanya kami memilih ini untuk kembali diberlakukan.
Dan sekarang konsepnya berbeda, kalau waktu itu hanya beberapa jam saja.
Kalau kali ini kita berlakukan 24 jam selama 3 hari sampai hari Minggu.
Dan mungkin saja apabila dilihat efeknya baik, maka kemudian akan berlanjut.
Tapi kami juga melihat bahwa strategi penyekatan dilakukan sebelumnya.
Dengan membedakan antara sektor esensial dan non esensial, kritikal dan non kritikal.
Ini juga banyak titik yang harus dievaluasi.
Perlu energi petugas yang luar biasa, perlu ditanya satu-satu apakah esensial atau non esensial.
Dan ini juga sangat berisiko untuk keselamatan para petugas di lapangan.
Karena harus ada interaksi erat dengan para pengendara kendaraan.
Roda 2 ataupun roda 4.
Artinya jika 3 hari ini kemudian dinilai bisa menurunkan,
Apakah ada kemungkinan nanti akan diberlakukan di hari kerja, Kang?
Bisa saja, tapi kita lihat dulu data-data COVID-nya.
Karena PPKM ini kan diperpanjang sampai tanggal 2.
Tanggal 25 nanti kita akan evaluasi untuk kemudian formatnya seperti apa.
Tentu berdasarkan koordinasi juga.
Nah, dari situlah kita bisa rumuskan apakah pola ganjil genap ini berlanjut atau tidak.
Kita berharap sebetulnya kondisi agak membaik.
Sehingga tidak perlu lagi penyekatan-penyekatan yang bisa membatasi pergerakan warga.
Kang Bima, boleh digambarkan kalau misal tadi Kang Bima menyebut bahwa di Kota Bogor sendiri
Jumlah kasus aktifnya sudah mulai turun.
Bagaimana dengan bed occupancy rate-nya, Kang?
Ketika PPKM darurat diberlakukan.
Angka kesembuhan juga naik.
Beberapa hari ini angka kesembuhan jauh lebih tinggi daripada angka positif.
3 hari lalu 1.000, 2 hari lalu bahkan di atas 2.000, kemarin sekitar 400 ya.
Tetap di atas angka lonjakan positif.
Nah, ini saya kira kabar yang baik.
Tapi sekali lagi masih harus terus siaga dan waspada.
Kita berjuang mulai dari hulu sampai hilir.
Di hulunya ini kita pastikan mobilitas warga terus dikendalikan.
Juga pengawasan atas warga kita yang isoman.
Di hilirnya juga kita terus atasi kelangkaan oksigen, obat-obatan, dan juga jumlah nakesnya.
Kewaspadaan tidak hanya pasien yang di rumah sakit,
Tapi juga yang isolasi mandiri.
Sejauh ini juga ada berita soal keluarga.
Atau seseorang yang positif COVID-19 kemudian memutuskan untuk isoman.
Dan tidak beruntung ya meninggal dunia ya Kang.
Sejauh ini seperti apa sih, Kang?
Tracing dan kemudian treatment atau pengawasan terhadap orang-orang yang kemudian memilih untuk isoman?
Sekarang memang pertarungannya itu betul-betul harus di hulu.
Kita melihat bahwa tenaga dari puskesmas RW Siaga tidak memadai untuk menangani ribuan warga yang sedang isoman.
Kami di Bogor sudah satu minggu terakhir ini membentuk relawan isoman.
Teman-teman pemuda di bawah pimpinan Ketua KNPI.
Ini fokus untuk mendata, mengawasi, membantu warga yang sedang isoman.
Jadi kalau ada warga yang mengalami perburukan bisa dideteksi dengan cepat sehingga pindah begitu.
Data menunjukkan bahwa sebagian besar warga yang meninggal ketika isoman.
Pertama usianya di atas 50.
Kedua belum divaksin.
Dan ketiga ada comorbid.
Artinya kalau ada warga isoman memenuhi tiga kriteria tadi,
Maka diprioritaskan untuk dipindahkan ke tempat isolasi yang lebih bisa diawasi.
Kami di Bogor punya beberapa lokasi untuk warga isoman di tingkat kelurahan.
Dan juga ada tempat isolasi yang bekerja sama dengan pihak lain.
Seperti asrama mahasiswa IPB dan BPKP.
Nah, di tempat-tempat ini lebih mudah diawasi daripada di rumah.
Walaupun tadi saya sampaikan.
Di rumah pun sekarang kita perkuat pengawasan melalui relawan isoman.
Tetapi kalau memenuhi syarat, bukan syarat, kriteria tiga yang rawan apabila terpapar.
Maka akan dievakuasi ke tempat isolasi yang lebih bisa diawasi.
Ini juga tidak sedikit loh, Kang.
Warga yang memilih untuk isolasi mandiri mungkin mereka menganggap masih sehat.
Belum tahu kalau mungkin ada perburukan.
Sejauh ini seperti apa sih Kang dari Pemkot sendiri untuk bisa menentukan isoman atau tidak?
Kadang-kadang mereka tes sendiri di laboratorium swasta.
Kemudian memutuskan sendiri untuk isoman?
Ya, persoalannya ada pertama, lapor atau tidak.
Kalau lapor tentu akan mudah menentukan tahapan berikutnya.
Kalau lapor, kalau diketahui, kalau memang tidak ada gejala atau gejala yang sangat ringan.
Dan rumahnya memungkinkan, silahkan bisa isoman.
Tetapi kalau rumahnya tidak memungkinkan.
maka pihak kelurahan rw siaga puskesmas akan berkoordinasi untuk mencarikan tempat isolasi
puskesmas akan berkoordinasi untuk mencarikan tempat isolasi
Akan berkoordinasi untuk mencarikan tempat isolasi.
Begitu kira-kira mekanismenya.
Dan kita lihat memang ada juga warga yang agak sulit diyakinkan untuk tidak di rumah.
Nah, ini banyak kasus seperti ini sehingga perlu pendekatan ekstra dari lurah, dari RT RW.
Untuk membuat warga ini sadar apabila rumahnya tidak layak.
Apabila kondisinya juga tidak baik, untuk bersedia dipindahkan ke tempat isolasi.
Ya, Kang, kita bicara soal lain tadi.
Menarik Kang Bima menyebut soal vaksinasi.
Bagaimana Pemkot Bogor ini bisa menggenjot vaksinasi di Kota Bogor?
Berapa titik yang dipersiapkan dan stoknya yang penting, stok vaksinnya, apakah mencukupi?
Per hari dilakukan sekitar 7.000 vaksin diberikan.
Tetapi kita ingin tuntaskan ini lebih cepat.
Karena itu akan ditingkatkan cakupannya sehari minimal 15.000.
Untuk itu kita sudah siapkan semua tempat untuk vaksinnya.
Sentra vaksinnya ada 14 ditambah sekolah-sekolah.
Jadi ada sekolah-sekolah kita siapkan, kemudian juga ada rumah ibadah.
Kita akan juga tambah lagi vaksinatornya, administratornya yang melibatkan ASN.
Jadi tempatnya siap, anggarannya ada, SDM-nya direkrut.
Nah, sekarang yang paling penting adalah stok vaksinnya.
Kami sudah berkomunikasi, bersurat kepada Bapak Menteri untuk minta atensi khusus.
Agar di drop vaksin-vaksin ini sampai ke Kota Bogor, agar kami bisa mempercepat.
September insya Allah bisa tuntas. Kalau distribusi vaksinnya itu lancar.
Baik, terakhir Kang Bima, singkat saja, ini ada kesan bahwa atau ada kabar yang menyebut bahwa
Jika kasusnya turun, akan ada relaksasi restriksi dari PPKM darurat.
Sejauh ini Pemkot Bogor bagaimana, Kang, kalau misal akhirnya kemudian dilonggarkan pembatasannya?
Poin utama adalah kita semua harus lihat berdasarkan data.
Data lonjakan kasus positif, data keterisian tempat tidur itu penting.
Kalau tempat tidur relatif aman, kasus positifnya bisa terkendali, relaksasi sangat mungkin dilakukan.
Apalagi hari ini kita melihat kondisi warga ini sudah betul-betul berat gitu ya.
Kita sangat paham kesulitan mencari nafkah, kesulitan untuk mencukupi kebutuhan sehari-hari.
Jadi relaksasi ini diperlukan bukan untuk rekreasi.
Relaksasi ini dibutuhkan ketika angka COVID-nya memungkinkan untuk menunjang aktivitas ekonomi warga.
Dan saya kira sangat mungkin itu terjadi ketika tanggal 25 nanti kita hitung-hitung semuanya.
Indikatornya sudah membaik, maka akan dilakukan relaksasi sehingga tidak lagi di level 4.
Tapi turun levelnya, paling tidak di level.
3 begitu. Baik, terima kasih Bima Arya Sugiarto, Wali Kota Bogor sudah bergabung bersama kami pada siang hari ini.